Mama harus segera pulang sekarang.
Papa terkena serangan jantung, mah.
Kenapa kamu baru telepon mama sih?
Ya ampun, sayang.
Alhamdulillah kalau kamu suka.
Itu misalnya A, B.
Biar kamu semakin rajin berzikirnya.
Ya, dan jangan lupa.
Iya, sakit udah pasti.
Makasih banyak ya.
Cantik sini, Nak.
Oke.
Udah bangun ya?
Udah bangun sendiri.
Tasbih ini punya perempuan itu kan?
Itu milik orang yang mendonorkan darah tadi.
Udah pasti wanita itu Bella.
Seharian ini aku.
Mana ya? Bapak ke sana, belok kiri ya.
Aku udah cari ke mana-mana.
Gue juga gak ketemu sama Bella.
Bella, kamu di mana?
Kamu selalu menyimpan tasbih pemberianku ini.
Dan terus mendoakan aku, Bella.
Kamu juga telah memenuhi janji kamu sama Papa.
Aku malah membiarkan kamu pergi dari rumah.
Udah selesai operasinya?
Tolong selamatkan Papa ya Allah.
Tolong selamatkan dia.
Kamu angkat sekarang.
Tapi ingat, jangan macam-macam.
Operasi Papa berhasil.
Tapi kondisi papa.
Masih belum pulih.
Masih perlu waktu.
Berani ngelawan aku sekarang.
Berani kamu ngelawan aku, hah?

berani kamu ngaw rapur aku
berani kamu ngaw rapur aku

Karena ternyata Papa masih hidup.
Dan Papa udah tahu kebusukan kalian semua.
Jadi Papa akan ngelaporin kalian semua ke polisi biar kalian dipenjara seumur hidup.
Kurang ajar kamu.
Apaan sih ini?
Radit, kamu harus segera ke Bali dan bawa Rena sama kamu.
Ternyata Mas Arta itu masih hidup. Dan selama dia masih hidup, masalah kita akan terus bertambah rumit.
Tapi selama kita menahan Reina, kita masih bisa mengontrol keadaan.
Mama harus segera pulang sekarang.
Papa terkena serangan jantung, mah.
Apa? Kenapa kamu baru telepon Mama sih?
Karena kondisinya sangat darurat dan Afif nggak mau mama khawatir.
Tapi kan papa suami mama, harusnya kamu hubungin mama dong.
Iya, Ma.
Mama tenang dulu.
Papa sudah dioperasi dan operasinya berhasil.
Tapi kondisi papa belum pulih sepenuhnya.
Ini semua pasti gara-gara Ibu Sahira.
Gara-gara dia tuh jadi papa jadi sakit.
Mah, Mama nggak usah suzon.
Sebaiknya Mama segera pulang sekarang.
Dan papa bisa berhasil sembuh karena Bella mendonorkan darah dia.
Ya udah, Mama langsung ke airport, langsung pulang ya.
Udah jam segini.
Bella belum pulang juga.
Aku khawatir terjadi apa-apa sama dia.
Moga aja suami aku gak gangguin dia lagi.
Tapi Bella juga sih nggak bisa dibilangin.
Udah dibilangin jangan pergi, jangan pergi.
Masih aja narik malem.
Sini sayang. Tungguin mama ya.
Dihabisin ya susunya ya.
Bentar lagi mama pulang, ya.
Akhirnya kamu gak bisa ke mana-mana lagi, Bella.
Sekarang kamu milik aku, Bella.
Sekarang kamu milik aku, Bella.

Aku minta kamu ikut aku sekarang ya.
Kamu bisanya bikin ulah aja.
Berurusan sama lo tuh bikin masalah buat gue.
Bella, kamu gak apa-apa, Bella?
Ayo, saya antar ke rumah yuk.
Ya Allah, Bel, kamu kenapa?
Bella jatuh dari motor, tapi nggak apa-apa.
Ya udah kalau gitu saya mohon pamit dulu.
Makasih ya, Pak.
Mama kangen banget sama Syifa.
Kamu sih nggak hati-hati naik motornya.
Aku tadi cuma lemes aja habis donorin darah.
Buat Om Arta.
Papanya suami aku, Afif.
Ya, aku kasihan sama dia.
Karena Pak Arta itu kena serangan jantung.
Dan harus dioperasi dan butuh banyak darah.
Ya, semua keluarganya nggak ada yang cocok.
Jadi golongan darah yang cocok itu cuma aku.
Kenapa sih kamu gak lupain aja Afif?
Mendingan sekarang kamu pikirin kamu, Siva, dan juga janin yang ada di kandungan kamu.
Kalau misalkan sampai ada apa-apa sama kamu.
Terus yang ngurusin Syifa siapa?
Mulai sekarang kamu lupain aja Afif sama keluarganya.
Karena mereka juga belum tentu mikirin kamu.
Gak apa-apa sih, Ti.
Kita berdoa aja semoga Pak Arta itu cepat sembuh.